Halo, selamat malam. Rangkulan maut Jokowi untuk barisan para mantan mirip dengan poligami.
Seperti yang kita ketahui, poligami jauh dari cita-cita keluarga berencana.
Karena endingnya beresiko menjadi keluarga bencana.
Analogi ini agaknya pas dengan koalisi Jokowi belakangan ini.
Obesitas koalisi lantas melupakan preferensi, ideologi, dan sikap politik yang hakiki.
Obesitas memang menyebabkan ketidaklincahan, sulit untuk kita bergerak.
Dan jika sudah kronis harus menjalankan tindakan operasi.
Bayangkan betapa bahayanya situasi ini.
Belum lagi oposisi yang tersisa hanyalah menjadi macan ompong.
Tanpa kekuatan untuk mengkritisi dan menyeimbangi.
Disiarkan dari Studio 2 CNN Indonesia di Jakarta.
Bersama saya Budi Adiputro.
Inilah kupas tuntas Gula Jokowi Lumat Oposisi.
Apabila kami diperlukan, kami siap untuk membantu.
Kalau umpamanya kita tidak masuk kabinet, kami tetap akan loyal.
Bisa dikatakan mesra gitu Pak ya.
banyak yang gak suka mungkin
Dan kita sepakat untuk menempatkan kepentingan nasional di atas segala kepentingan.
Kalau sholat ada imam, ada makmum.
Makmum yang datangnya di belakang kan namanya makmum masbuk. Wah, terus.
Ya, sebelum kita mulai mengenai serba-serbi koalisi dan oposisi.
Saya malam hari ini tidak sendiri karena sudah ada rekan-rekan dari beberapa kampus di Jakarta.
Salah satunya dari UPN Veteran Jakarta.
Terima kasih sudah datang.
Baik, kita akan bicara serba-serbi koalisi dan oposisi.
Politik pilpres memang sangat melelahkan.
Bertarung penuh peluh seperti musuh bebuyutan.
Eh, ujung-ujungnya saling berpelukan.
Pertunjukan politik yang berisi narasi intelek.
Berakhir seperti drama percintaan.
Peristiwa politik ini bersaing ketat dengan kisah jagat hiburan.
Contohnya Lucinta Luna yang keguguran.
Atau artis yang mengumbar isi rekening tabungannya.
Negeri ini memang penuh dengan guyonan.
Tapi soal kontestasi pilpres tidak ada yang mengalahkan Simbah yang satu ini.
Bân presiden mèlè nomer bârâmpa? Nomor 2. Sapa nyamana?
Cero Rori. Sè nomer sèttong Cero Rori, sè nomer dua sapa?
Mungkin Simbah jarang nonton berita politik, sukanya nonton Pororo ya.
Tapi setelah Prabowo, maksudnya Prabowo tadi mengakui kekalahan.
Masih ada secercah harapan untuk menjaga eksistensi.
Sampailah Prabowo dan Jokowi membina rekonsiliasi.
Pertemuan MRT berlanjut ke kencan istana.
Mengumbar kemesraan antara Prabowo dan Jokowi.
Ya biasalah, datang ke istana, makan nasi atau cemal-cemil sedikit.
Ngobrol tentang masa depan negeri, lalu berjanji setia sehidup semati.
Melupakan permusuhan yang telah terjadi.
Kalau umpamanya kita tidak masuk kabinet, kami tetap akan loyal.
Di luar sebagai apa istilahnya check and balance, sebagai penyeimbang.
Kan kita di Indonesia nggak ada oposisi, Pak.
Det var jo.
Oke, gosip pun bergerak liar, seliar badak Ujung Kulon.
Yang jelas banyak orang terkejut layaknya diserang mercon.
Gosip ini jelas bukan kelas keset yang sulit dipercaya seperti weton.
Kabar jabatan penting yang akan diberikan Jokowi kepada Prabowo.
Membuat partai koalisi Jokowi kalang kabut.
Bak disengat tawon.
Konon nih, pertentangan ini lebih menegangkan dibanding peristiwa video syur.
Yang muncul di Megatron.
Para senior koalisi seolah-olah berkata, anak baru kok sudah dapat lakon.
Begini, kalau di istilah makmum masbuk itu jamaah yang datangnya belakangan.
Kalau datang belakangan ya pastinya duduknya masa di depan.
Yang kedua, kalau mau masbuk itu mengulang sesuatu yang tidak dikerjakan oleh.
Yang dia terlambat diulang.
Ditanya komitmennya dulu.
Artinya Mas, artinya apakah boleh masuk tapi dapatnya jangan sekarang, nanti aja.
Lu gabung aja dulu, tapi nggak usah dapat sekarang.
Itu maksudnya Cak Imin.
Ya itu nanti dipertimbangkan oleh Pak Jokowi kan. Mana.
Mana makmum yang sudah datang duluan, kalau di kita yang datang duluan.
Hari pertama itu dapat unta kalau hari Jumat.
Oke. Artinya yang sudah selama ini bekerja untuk memenangkan Pak Jokowi.
Itu diprioritaskan, sementara yang mau membantu datang belakangan.
Sebaiknya nanti dapat bagian kalau sudah ikut bekerja selama satu tahun. Ya kalau.
Kalau dianalogkan dengan makmum masbuk ya seperti itu.
Jadi paham ya apa yang dimaui partai-partai koalisi.
Meski sudah ditemui Prabowo, PKB merasa banyak lebih sumbang kontribusi untuk Jokowi.
Ya, sebagai pendukung tulen Jokowi tentu saja PKB merasa lebih berhak dapat jatah menteri.
Kalau di kereta api nih.
PKB ada di kelas priority, sementara Gerindra mungkin di kelas ekonomi.
Agak dekat kamar mandi.
Perlahan tapi pasti Gerindra tetap gencar bersafari.
Banyak partai yang mereka datangi dan sowan sana sini.
Berhubung soal menteri ada di tangan Jokowi, paling pas.
Kalau Prabowo jawabannya seperti ini.
Boleh tepuk tangan nggak untuk Pak Prabowo ya, biar nggak sepi ya.
Lagi pula sekarang katanya.
Nggak ada lagi koalisi, nggak ada lagi kubu ini, kubu itu, apalagi cebong, apalagi kampret ya.
Mesin kekuatan politik mulai menderu, masa depan rakyat Indonesia di branding menjadi isu.
Teman-teman kalau ke parlemen sekarang coba lihat, ya Pak Presiden.
Di MPR itu nggak ada lagi tuh koalisi.
Ya, mulai dari PD Perjuangan sampai P3.
Sekarang habis ragap, ragap itu rapat gabungan sama semua, semua musyawarah.
Tentu ini karena peran Bapak Presiden.
Yang kemarin itu semua yang lolos pemilu dirangkul.
Ya, begitulah ya.
Satu persatu kubu lawan sudah kasih sinyal mau merapat.
Diundang ke istana, wartawan kemudian mencatat, lalu ditonton oleh rakyat.
Banyak yang mikir betapa santuy suasananya, kata anak zaman now ya.
Jika semua dapat tempat.
Nah, kalau yang kayak begini tidak ada tuh saling kritik dan dinding penyekat.
Tapi giliran ada bus Cina jadi Trans.
Jakarta langsung kena sikap.
Oke, kita akan balik ke topik semula, kembali ke laptop ya.
Bagaimana urusan Demokrat yang katanya juga mau merapat?
Ya, kita berbicara itu, tetapi belum sampai ke sebuah keputusan.
Jadi masih teka-teki, belum ada keputusan.
Ya mungkin Pak Prabowo ya.
Gimana nih kalau ex koalisi BPN kayak Partai Demokrat?
Kemudian ikut ambil kue di koalisi gendutnya pemerintah.
Saya dengar-dengar nih ada jatah kursinya juga loh.
Dalam safari politik ya, Prabowo Subianto juga menyambangi Golkar.
Ya, kalau dalam konteks pencernaan nih.
Sesuatu yang mengganjal dalam perut.
Memang mudah diselesaikan dengan obat pencahar.
Begitu pula dengan urusan politik.
Cukup dengan strategi Lebaran.
Datangi partai satu-satu.
Ganjalan politik bisa beres dengan silaturahmi sebagai jalan keluar.
Cara cara seperti Pak Prabowo ini butuh keahlian komunikasi politik tingkat tinggi.
Butuh 3 SKS untuk bisa menguasai materi ini.
Luar biasa nggak?
Nah, memangnya Pak Prabowo itu sampai luar biasa gini lulusan mana sih Pak?
Hebat banget ilmu politiknya.
Kembali ke alma mater saya dulu.
Oke, Pak Prabowo, boleh tepuk tangan untuk Pak Prabowo lah ya.
Mungkin floor directornya lupa ya. Yo.
Ternyata Pak Prabowo itu lulusan Golkar ya.
Saya kira lulusan akademi militer ya Pak.
Oke, pertanyaannya.
Apakah Prabowo itu masuk ke dalam strategi politik Jokowi?
Soalnya yang dilakukan semasa pilpres sangat kontras dengan langkah politiknya sekarang.
Saya kutip pepatah dari Tanzania Utara.
Dalam politik tidak ada kawan dan lawan yang abadi.
Gimana Prabowo Subianto waktu masih kencang-kencangnya mengkritik pemerintah.
Kalian mau dengar pemimpin politik Indonesia memberi sambutan.
Ekonomi Indonesia baik.
Menurun dari kakek ke cucu.
Kita membangun banyak infrastruktur.
Nanti rakyat akan kita bagi kartu-kartu.
Kita butuh pekerjaan, bukan kartu.
Itu zaman-zaman lagi kencengnya di kampanye.
Kata pepatah Madura, people change.
Manusia itu bisa berubah.
Jangankan manusia.
Sertifikasi halal aja bisa berubah.
Dari MUI ke Kementerian Agama.
KPK aja bisa berubah.
Jadi kolektor OTT.
Undang-Undang KPK yang baru ditetapkan.
Layaknya tisu magic.
Pasti yang cowok-cowok tahu nih ya.
Segalanya bisa berubah.
Dari petaka menjadi bahagia.
Berubah dari lemah jadi strong.
Maksudnya dukungan kubu 02 yang dulu lemah.
Kini menjadi kuat ke pemerintahan Jokowi periode kedua.
Jangan saru dulu otaknya ya.
Semoga tak ada lagi serangan membabi buta.
Dan mengutamakan penyelesaian yang sejuk dan sentosa.
Kalau ada perbedaan.
Kalau ada gesekan.
Kalau ada hal-hal yang tidak cocok.
Di antara banyak pihak.
Para pimpinan harus selalu berusaha.
Untuk menyelesaikannya dengan sejuk.
Oke, itulah sekelumit kisah tentang dua kubu yang berseteru.
Yang kini mesra bersemi mungkin ya.
Kalau Simbah bilang Prabowo Roro dan Corok Rori.
Tadi Mas Simbah yang pertama.
Tadi ya, bukan saya yang bilang.
yang terakhir adalah kisah yang terakhir
yang terakhir adalah kisah yang terakhir
Santai, kita lihat lagi.
Yuk cuplikannya Simbah.
Presiden milih nomor berapa? Nomor 2. Siapa mana?
Roro. Apa, Bah?
Para peroro. Mon nomer sèttong sapa nyaman?
Apa siapa? Anu. Siapa? Jokowi. Ya? Cerok.
Simba, jangan salahin saya.
Sebelum kita break dan masuk ke sesi dialog, kita berandai-andai.
Kalau Demokrat, Gerindra, dan PAN bergabung ke koalisi Jokowi dan dapat jatah menteri.
Apa kira-kira reaksi Bu Mega ya?
Emoh. Tidak mau, tidak mau.
Tidak mau.
Apakah masih sama atau berubah?
Nanti fakta politik yang menentukan.
Oke, kemesraan Jokowi dengan mantan oposisinya.
Melahirkan kekuatan baru yang seksi.
Apakah penggalangan ini mengancam demokrasi?
Usai jeda, tetap di Kupas Tuntas. Kalau kita mengutip Simbah tadi, Anda masih di Kupras Tuntas bersama saya Budi Adiputro. Nah, kita tadi sudah ngerasani relasi presiden.
Jokowi dengan para oposisi yang kelihatannya semakin mesra belakangan ini. Apakah kemesraan itu betul terjadi di panggung depan dan panggung belakang politik atau ini?
Hanyalah permainan drama ala cerita Brama Kumbara yang bisa menipu Anda semua.
Lalu bagaimana dampaknya bagi demokrasi kita?
Kita akan membahasnya malam hari ini bersama para narasumber yang sudah hadir di Kupas Tuntas.
Yang pertama, ini yang menjadi bahan pembicaraan 2 minggu ini.
Tapi akhirnya baru muncul pada hari ini.
Ada Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Arief Poyuono.
Kalau bahasa Simba, Arief Proyono tadi.
Oke, kemudian ada politikus Partai Demokrat, Mas Roy Suryo.
Terima kasih Mas Roy.
Kemudian ada Ketua DPP PKS Mardani Alisera.
Bang Mardhani, terima kasih.
Dan yang terakhir kalau bicara demokrasi oposisi koalisi.
Nggak asik kalau kita nggak ngundang Rocky Gerung.
Ini fansnya paling banyak.
Meskipun nggak punya partai, tepuk tangannya paling keras tadi.
Selain empat orang ini, kita juga kedatangan rekan-rekan dari beberapa kampus di Jakarta.
Salah satunya dari rekan-rekan dari UPN Veteran Jakarta.
Terima kasih teman-teman.
Oke, kita akan bicara mengenai nasib koalisi, nasib oposisi.
Dan tentunya nasib demokrasi kita.
Tapi sebelum saya ke bapak-bapak yang punya mandat atau punya partai.
Punya mobil partai politik.
Saya mau menangkap keresahannya Rocky yang lagi rame ini.
Dalam satu minggu 2 minggu terakhir Rocky ini begitu kayak gundah gulana resah gitu ya.
Kita tangkap keresahannya Rocky dari beberapa aktivitas di media sosial.
Kita tampilkan dulu yuk. Nah.
Oke, boleh ditampilkan?
Oke, bukan yang ini.
Ini juga ya, oke.
Kampret masuk kolam.
Goa, dua-duanya stres.
Oke, ada yang Facebook?
Nah, ini dari Facebooknya Ilham Bintang.
Saya bacakan ya supaya nggak ada apa namanya dusta di antara kita.
Roger, Rocky Gerung maksudnya, membuat deklarasi.
Hari itu ia nyatakan beroposisi kepada Prabowo.
Ia akan roadshow berkeliling tanah air untuk mengajak kampret beroposisi pada ketua umum Gerindra itu.
Alasannya karena Prabowo sudah bergabung dengan kubu pemerintah tegasnya.
Dia mengingatkan komitmennya dulu.
Menit setelah pelantikan presiden baru, siapa pun yang terpilih maka saat itu dia akan beroposisi.
Sekarang Prabowo sudah bergabung dengan Jokowi sebelum pelantikan.
Makanya saya majukan deklarasi saya beroposisi menjadi mulai hari ini, beberapa hari lalu ya.
Rocky juga akan roadshow ke kubu Cebong supaya mengusir Prabowo dari kubu mereka.
Gak perlu tokoh-tokoh seperti dia nyampah-nyampahin negeri aja. Oke.
Itu keresahannya Rocky Gerung ya sebelum ke bapak-bapak.
Apa yang membuat Anda begitu resah? Anda pura-pura resah atau resah betulan?
Ini ya, itu konteksnya. Bukan saya yang resah.
Yang resah tadi itu cebong sama kampret bully saya.
Kan mereka nyinyirin saya, lu nggak dapat apa-apa Rock gitu.
Saya bilang harusnya kalian yang sedih.
Karena jatah makan kalian diambil oleh oposisi.
Jadi cebong nyiapin meja makan.
Tapi yang lahap di situ.
Itu adalah kampret.
Kan dungu kan cebongnya.
Karena itu saya bilang kalau kalian konsisten.
Usir Prabowo dari meja makan itu.
Minta Pak Jokowi usir.
Gitu, itu konteksnya begitu.
Jadi saya nyinyirin mereka sebetulnya.
Tapi dari lubuk hati Anda yang paling dalam melihat fakta fakta politik belakangan.
Anda cuma menjawab nyinyir atau memang betul ada sebuah keresahan dalam alam bawah sadar Anda?
Gue gembira-gembira aja.
Lihat pagelaran tipu menipu itu kan.
Kenapa Anda menganggap ini pagelaran tipu menipu? Seminggu.
Dari awal kita tahu bahwa politik Indonesia itu nggak ada pola.
Bahkan nggak ada guiding values.
Dalam keadaan tidak ada nilai yang survive.
Karena itu jadi bingung kan.
Kampret masuk kolam.
Cebong pindah ke Goa.
Itu menandakan kekacauan infrastruktur demokrasi kita tuh.
Pak Prabowo bilang tadi Indonesia nggak ada oposisi.
Ibu Mega juga bilang begitu.
Jokowi juga bilang begitu tuh.
Lalu yang kontrol siapa?
Dan meminta cebong untuk.
Bersama-sama Mardani Alisera.
Mungkin banyak dari kita yang menangkap.
Nuwun sewu Bapak-bapak ya.
Saya mau menggali dulu Rocky ini.
Kita pertanggungjawabkan omongannya gitu ya.
Anda meminta cebong cebong untuk mengusir Prabowo dari meja koalisi gitu.
Kenapa Pak Prabowo harus diusir dari meja koalisi?
Apakah hanya bahaya bagi-bagi jatah?
Kan mereka dulu membuli Prabowo.
Ya konsisten dong.
Tidur bersama musuh.
Itu yang namanya kekacauan pikiran cebong.
Kenapa marah ke gue?
Lu marah sama Prabowo dong gitu.
Dan Anda lihat Prabowo layak untuk dimarahi publik?
Ya, menurut saya layak.
Identitas primer Prabowo adalah orang yang kelebihan konsep.
Karena itu dia seharusnya mengkonsolidasi oposisi.
Supaya ada alternatif bila terjadi crack di dalam kekuasaan.
Karena itu dia mesti di luar.
Tapi Pak Prabowo kemarin bilang ke saya.
Ya, mending kita menyumbang kecerdasan pada kekuasaan.
Oke, itu pilihannya.
Itu pilihan Prabowo untuk menyumbang kecerdasan konsepsionalnya pada kekuasaan.
Pilihan saya adalah beroposisi.
Nggak soal.
Walaupun saya nggak ada partai.
Jadi ini ngaconya.
Kekuasaan nggak punya, partai nggak punya.
Lah kalau nggak punya kenapa kalian ribut?
Takut kan bodoh dua kali kan.
Tepuk tangan untuk Rocky dong.
Saya mau tanya ke Mas Arief.
Rocky bilang dengan situasi konstelasi politik terkini.
Pak Prabowo itu layak dimarahi publik?
Kalau yang mau dimarahin ya saya.
Karena saya pencetus koalisi paling awal.
Apa yang membuat Anda berpikir bahwa idenya Rocky itu untuk jadi oposisi itu sudah usang, nggak laku?
Kan katanya kalau oposisi masuk pemerintahan jadi gemuk.
Nah, itu kan bergantung.
Ya kan, obesitas diperlukan terhadap sebuah misalnya jenis-jenis olahraga tertentu.
Kalau sumo kan butuh obesitas.
Petinju butuh obesitas.
Sekarang yang mau kita hadapin ini ke depan, bangsa Indonesia ini sangat berat.
Istilahnya kalau dalam tinju ini tinju kelas berat.
Masa kita hadapinnya pakai tinju kelas bantam.
Nanti tenggelam Indonesia.
Untuk itu makanya Pak Prabowo harus mendekat dan berkoalisi.
Dari awal kan saya yang mendorong koalisi.
Kalau dikatakan siapa pencetusnya ya Ari Poyono dari awal.
Oke ya, ini udah ngaku nih tersangkanya siapa ya.
Dan Pak Prabowo bagaimana menanggapi dan teman-teman internal Gerindra sendiri menanggapi ide Arief Poyono yang wakil
Kan dulu saya dimusuhin.
Ketika saya mengatakan setelah MK juga kan saya yang pertama kali mengucapkan selamat ya Kang Mas Joko Widodo menang secara pemilu demokratis.
Dan sekarang arahnya semakin baik dan sesuai dengan keinginan Arief Poyono.
Bukan keinginan saya.
Karena di dalam pemilu itu kemarin kan terjadi polarisasi.
Masa satu bangsa satu tanah air pecah dua?
Nanti bisa-bisa pada merdeka sendiri-sendiri.
Kayak ancaman Papua sekarang kan.
Nah ini kan yang penting yang di mana seorang politisi itu harus punya tanggung jawab.
Yang membuat pecah itu siapa?
Lah.
Harus kita satukan supaya nggak pecah.
Nah itulah tugas saya, walaupun saya diserang di mana-mana nggak apa-apa. Saya mah.
Dan itu menurut Anda perlu dan penting untuk publik Indonesia.
Penting, harus persatuan harus penting.
Artinya pemilu itu kan sebuah acara pesta.
Setelah pesta berakhir, ya kembali lagi dong bersama, jangan musuh-musuhan.
Yang cebong jadi manusia, yang kampret jadi manusia.
Saya mau ke Rocky.
Katanya obesitas, dibutuhkan persatuan karena problemnya nggak enteng ke depan ya Mas Arief ya.
Ah ya, obesitas itu penyakit.
Jadi gabungan dua penyakit itu berbahaya.
Prof, kalau
Gabung dua penyakit.
Kan olahraga sumo kan.
Makanya sehat, badannya besar.
Tapi Anda setuju nggak bahwa memang persaingan dan tuntutan publik ke depan menginginkan Jokowi Prabowo untuk berkoalisi?
Jadi manusia seutuhnya.
Nggak ke goa, nggak ke kolam.
Iya, diutuhkan oleh Arief Puyono.
Bukan oleh masyarakat.
Masyarakat tetap merasa itu bukan tontonan yang menarik.
Dua penyakit digabung bersama-sama di meja makan.
Bukan penyakit, Prof.
Obesitas itu kan penyakit.
Bukan kan tadi saya mengandaikan olahraga sumo sama petinju kelas berat.
Lah kalau petinju kelas beratnya krempeng ya sekali dipukul jatuh. Oke, nah.
Oke, kita break dulu, nanti kita lanjutkan diskusinya.
Apakah betul Gerindra sudah mendapatkan konsesi konsesi dan juga nanti Demokrat dan PKS?
Seperti apa sikap terkait dengan konstelasi ini?
Kita akan jeda dulu, tetap di Kupas Tuntas.
Anda masih di Kupas Tuntas.
Sebelum saya akan ke Mas Roy dan Bang Mardhani.
Saya mau mengkonfirmasi satu hal kepada Mas Arief Ponyo.
Yang udah mengaku jadi tersangka.
Provokasi Pak Prabowo berdamai dengan Pak Jokowi ya.
Kita tampilkan dulu yuk.
Apa yang dikatakan Mas Arief yang kemudian menjadi polemik dalam satu minggu terakhir.
Mungkin yang membuat dia dimusuhi katanya ya.
Ini Sandiaga, Fadli dan Edi Prabowo, mereka semua tokoh Gerindra yang kompeten dan cerdas kok.
Untuk bisa membantu pemerintahan Pak Jokowi.
Yang ke depannya punya tantangan dan ancaman problem besar dengan ekonomi.
Kalau melihat situasi global dan prediksi Bank Dunia terhadap pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Ini bukan kontroversinya.
Kontroversinya berikut ini.
Nah, sepertinya kita memang akan minta.
Tiga posisi kementerian di pemerintahan Jokowi Maruf.
Tapi semua itu bergantung dengan Presiden Jokowi.
Yang punya hak menyusun kabinet.
Jadi Gerindra minta tiga posisi atau gimana?
Ini coba Anda jelaskan kalimat Anda ini.
Ya minta menteri dong.
Tiga uang diajak berkoalisi masa nggak minta?
Kan kita diajak berkoalisi, diajak bergabung.
Bukan kita yang minta gabung.
Lah kayak pertemuan di MRT yang minta pertemu siapa?
Supaya berkoalisi dan bertemu kan.
Ya wajar dong diajak berkoalisi.
Jadi betul Mas Arief.
Oke, menteri apa saja yang dipropos kepada Pak Jokowi?
Dan bagaimana negosiasinya selama ini?
Ya, yang pasti kan posisi menteri itu nanti.
Sesuai dengan masukan masukan dan visi.
Diserahkan Prabowo ke Pak Joko Widodo.
Ya kan, artinya terserah Pak Joko Widodo juga.
Mau ngasih jabatan menteri apa.
Gerindra siap di mana-mana.
Oke, gitu.
Tapi betul ya meminta tiga jatah menteri itu ya.
Bung Rocky, ini bukan konsep saja.
Anda berarti dibohongin dong atau diapusi dong?
Mas Arief bilang Gerindra secara resmi meminta tiga jatah menteri.
Bukan konsep seperti yang diakui Pak Prabowo kepada Anda.
Anda bilang Pak Prabowo menjual konsep kepada Presiden Jokowi.
Mas Arief bilang Pak Prabowo minta tiga jatah menteri.
Yang mana yang benar?
Ya jelas saya percaya ketua umum daripada wakil ketua umum dong.
Menurut Anda kalaupun minta masalah.
Kalaupun minta nggak ada soal.
Kan yang di orang bukan soal mintanya.
Orang mau tahu minta apa.
Kan kementerian ada yang emas, ada yang kaleng.
Ada kementerian bagian memasukkan uang.
Ada yang bagian mengeluarkan uang.
Kan yang mana sebetulnya?
Kalau soal minta udah pasti.
orang mau tahu
Tahu yang mana.
Ya, contohnya kan misalnya Menteri Pertanian. Ini quotation keduanya
Karena kan kita mau swasembada pangan.
Kan kita mau ngelola sumber daya alam.
Terus nanti menteri apa lagi.
Pokoknya terserah Pak Jokowi.
Widodo, yang penting kita udah minta paling.
Nah, itu.
Itu baru masuk akal tuh.
Satu lagi apa keamanan itu.
Semua departemen yang akan menghasilkan obesitas.
Jadi konsekuen gitu.
Tapi Mas Arief, ini ada tweet agak mungkin agak nyinyir dari kadernya Mas Suryo.
Tentang posisi Gerindra.
Boleh ditampilkan nggak?
Tweetnya Ferdinand Hutahaean.
Dia agak-agak nyindir-nyindir kayak Rocky dalam seminggu terakhir.
Apa yang kemudian Ferdinand katakan?
Teringat sebuah partai yang bahkan untuk mengucapkan selamat kepada pemenang.
Tak bersedia dengan berbagai alasan.
Bahkan katanya budaya barat.
Tapi di ujung pembagian kekuasaan.
Sang partai paling sibuk keliling minta restu.
Supaya dapat sepotong kecil kekuasaan.
Kata Rocky yang gini sampah negeri.
Loh, saya kan paling pertama ngucapin selamat kepada Pak Joko Widodo.
Merasa tersindir nggak dengan kadernya Mas?
Biar aja dia ngomong apa juga.
Anda komentarnya gimana?
Jadi masuk akal komentarnya Ferdinand?
Ya orang dia nggak punya akal, ngapain saya masukin akal?
Komentar seperti itu.
Dan Anda biasa saja tanggapi hal-hal seperti ini, Mas Arief?
Mas, kayak begini biasa aja, Mas.
Namanya juga suara rakyat kan.
Ini kan orang yang nggak punya akal.
Jadi nggak akan saya masukkan dalam akal saya.
Mas Roy, ini suaranya Ferdinand sendiri atau suaranya Partai Demokrat yang memang agak sebel nih?
Mas Arief gandeng gandeng Pak Jokowi sekarang.
Ya kayak nggak kenal sama Ferdinand aja.
Saya nggak kenal, mungkin Mas Roy yang lebih kenal sama dia.
Mas Ferdinand ya biar Mas Arief yang nanggapin, kan cocok lah.
Stylenya kan sama gitu lah. Oh, gitu
Oke, tapi sekarang Partai Demokrat gimana?
Kalau kita kemarin melihat minggu lalu Presiden Jokowi bertemu dengan Presiden SBY.
Dan akrab sekali.
Tapi kita belum tahu.
Tapi kan beda, Pak SBY kan tidak melakukan roadshow.
Ya kan? Nah, itu bedanya.
Gimana? Apa yang dilakukan Pak SBY kemarin dalam beberapa waktu terakhir kalau kita melihat Pak Prabowo roadshow?
Menurut Anda Pak Prabowo roadshow gimana tuh? Apa yang diinginkan?
Ya kalau saya nggak berhak mengomentari kamar lain ya.
Tapi kami tidak melakukan seperti itu.
Dan Pak SBY memang ketemu dengan Pak Jokowi.
Dan apa yang dibicarakan ya tentu masyarakat boleh menduga-duga.
Ngomongan soal ke depan.
Apalagi kan Pak SBY 10 tahun pernah memimpin negeri ini ya biasalah kayak gitu.
Ada bicara dagang sapi nggak seperti kata Rocky?
Enggak ada sapi yang digangkan, Idul Kurban masih jauh.
Jadi tidak ada minta-minta jatah.
Kalau Mas Arief kan ngaku tadi Pak Prabowo minta tiga jatah menteri.
Bukan Prabowo yang minta.
Siapa? Partai Gerindra yang minta.
Ya bedanya apa Partai Gerindra sama Pak Prabowo, Mas Arief?
Mas Roy gimana? Pak SBY mempropos sesuatu?
Apakah seperti kata Rocky tadi hanya konsep saja?
Tapi harus diakui bahwa Pak Jokowi dan Pak Ma'ruf Amin itu adalah pemerintahan yang sah.
Yang terbentuk sekarang.
Jadi Demokrat memberikan yang terbaik juga untuk masyarakat, inginnya begitu, ya udah.
Kita mensupport pemerintahan yang sah.
Oke, kalau Mas Roy masih malu-malu.
Wakil Ketua Umum Partai Demokrat.
sarief hasan punya pendapat
Punya pendapat yang lain.
Coba kita tampilkan yang mana yang bohong ke kita ya kira-kira ya.
Partai Demokrat prioritaskan AHY jadi menteri.
Pos mana pun terserah Pak Jokowi lah.
Yang penting Pak AHY.
Ini kata kabarnya ada sorong menyorongkan nama Mas AHY untuk dipinang atau dipakai.
Secara langsung, secara bahasa tegas sorong menyorong itu nggak ada.
Tapi kita memiliki kader yang terbaik, yaitu Mas AHY.
Kalau Mas AHY memang cocok dipinang oleh Pak Jokowi, monggo.
Gitu, intinya begitu.
Bahasa seorang penyerang itu kan bahasanya media juga.
Gitu ya. Tapi Pak Syarif jelas tidak mengatakan eksplisit begitu.
Beliau mengatakan kami punya kader terbaik, salah satunya AHY.
Jadi bukan secara aktif menyorongkan, tapi kalau mau memakai kader partai.
Silahkan, itu tepatnya.
Oke, tepuk tangan untuk Mas Roy dong ya atas pengakuannya ya.
Tapi kira-kira mau kalau diajak Pak Jokowi untuk bergabung, Mas?
Ya insya Allah kalau memang itu membantu dan tidak membuat ribut.
Ya, kami berprinsip kalau itu ada manfaatnya dan tidak banyak mudaratnya, oke.
Tapi kalau banyak mudaratnya ya tentu saja kita juga akan lihat-lihat situasi.
Sejauh ini seperti kata Mas Arief katakan dengan tantangan yang berat.
Rekonsiliasi penting untuk menghadapi masalah masalah bangsa?
Tergantung posnya juga, karena jadi seorang menteri itu juga tidak mudah loh ya.
Kalau dia misalnya menteri kayak AHY misalnya ditempatkan di pos yang bukan kapabilitas dia.
Bukan apa kepintaran dia.
Ya mungkin lebih baik kita harus hati-hati.
Tapi kalau pas, usianya pas, anak muda di tempat kementerian yang pas, oke, why not?
Sebelum ke Bang Mardhani yang konsisten katanya jadi oposisi.
Saya mau minta komentar Rocky dulu.
Anda kan katanya teman diskusinya Pak SBY.
Melihat Pak SBY ketemu.
Nggak tahu, mungkin Pak SBY sudah curhat kepada Anda sebelum ke Mas Roy, tapi kepada Anda dulu nih kayaknya.
Saya diskusi buku, bukan diskusi kabinet.
Gimana Anda komentari pertemuan Pak SBY dengan Pak Jokowi, dengan kemudian tadi kita lihat Pak Syarif secara ya semiotik kita bisa.
Pak Jokowi pasti dia sorot tokoh-tokoh yang betul-betul berpikir, punya kemampuan menghasilkan konsep.
Prabowo jelas punya konsep.
SBY punya konsep.
Jadi dari segi itu kita ya kasih plus point lah bahwa akhirnya orang balik lagi pada konsep tuh.
Ya udah nggak ada soal.
Tapi saya tetap menganggap bahwa sebagus-bagusnya konsep kekuasaan tanpa ada konsep oposisi percuma itu.
Karena itu saya anggap oke, silahkan lakukan itu.
Yang kadang kala.
Politik Indonesia kan basa-basinya tinggi sekali.
Lama-lama jadi basi beneran kan.
Jadi saya tetap menganggap bahwa oke, itu urusan apa namanya, transaksi di bawah meja antar elit.
Saya mau di luar meja itu, bahkan di luar itu, dan tetap menyoroti itu dengan akal pikiran.
Dengan kekuatan kritik.
Hanya itu tuh. Apakah
Dan saya percaya bahwa PKS juga ada di dalam tradisi yang sama memberi kritik.
Tapi menurut Anda jika Prabowo dan Partai Demokrat.
Kemudian bermesraan dengan Pak Jokowi.
Masih fine, masih bagus untuk demokrasi kita, untuk politik nasional kita?
Jelas nggak bagus kalau nggak ada oposisi.
Kalau terjadi crack, kalau konsepnya bertabrakan di sidang pertama kabinet.
Siapa yang mau kasih konsep alternatif coba?
Itu pentingnya sekali lagi oposisi.
Jadi orang ini nggak ngerti bahwa oposisi itu justru untuk menguji kekuatan konsepsional.
Kalau dia bersekutu dengan konsep yang buruk, terus rakyat ditipu.
Lalu nanti simbah tadi mau bilang apa?
Bang Mardhani gimana melihatnya?
Kalau melihat konstelasi sekarang kayaknya Anda sendiri nih yang tetap teguh di posisi yang dulu mungkin kita lihat ada berseberangan dengan Pak Jokowi.
Doain istiqomah ya.
Udah ada godaan belum seperti mungkin gula-gula yang ditawarkan ke Mas Arief atau ke Mas Roy gitu?
Kemarin Pak Sohibul Iman cerita ya.
Kami bilang siapa, kami siap ketemu.
Tapi nanti saja sesudah pelantikan dan sesudah penyusunan kabinet.
Karena izinkan kami tetap di luar dan jadi oposisi yang kritis konstruktif.
Oke, kita break dulu, nanti kita elaborasi lagi.
Apa yang membuat PKS tetap kukuh istiqomah di jalur oposisi?
Apakah tidak tertarik gula gula atau sebenarnya nggak pengen sebenarnya membantu pemerintah untuk menantang atau melawan?
Tantangan-tantangan yang berat kalau kata Mas Arief.
Kita akan bahas itu saja. Tetap di Kupas Tuntas.
Anda masih di Kupas Tuntas. Yang bikin saya penasaran.
Penasaran tadi Bang Mardani sudah kasih hint sedikit bahwa ternyata Pak Sohibul Iman juga diundang oleh Presiden Jokowi namun tidak berkenan bertemu.
Seperti itu ya Bang Mardhani ya.
Karena mau, tapi nanti setelah sudah dilantik mau bertemu atau gimana?
Gini Bud, Rocky tadi nyampein tentang konsep demokrasi.
PKS menganggap negeri ini harus menghargai seluruh kekuatan, pikiran, tenaga, kontribusi dari semuanya.
Tetapi menjadi sesat ketika semuanya cuma ada di koalisi.
Demokrasi justru akan berkualitas ketika memiliki oposisi yang berkualitas.
Karena itu PKS tidak bahagia kalau posisi sendirian, Bud.
Kami masih berharap dan berdoa semua partai pendukung Pak Prabowo.
Prabowo Sandi ada di kami oposisi.
Karena itu sehat buat demokrasi.
Akan ada tesa, antitesa, ketemu sintesa.
Pemerintah bingung sendiri kok buat sekarang gimana ngelola BPJS.
Yang kalau Rock kali lurusin ya, 192 juta nasabah, harusnya ini the biggest insurance in the world.
Tapi sekarang bleeding terus. Itu.
Kita punya problem besar menaikkan kualitas pendidikan kita.
Semua ini artinya tidak selesai kalau cuma inisiatif pemerintah.
Harus ada kelompok yang betul-betul serius masuk ke deep into the heart of the problem.
Oposisi yang bisa buat kayak gitu, Bu.
Oposisi yang bisa buat itu ya.
Tapi kalau melihat rekan-rekan sesama koalisi Prabowo dulu manuvernya seperti saat ini itu sudah masuk ke jalur.
Kesesatan seperti tadi kata Anda nggak?
Atau masih jauh dari sesat?
Kalau saya masih percaya, Bu, semua akan gabung di oposisi gitu. Kan belum diputusin. Yes.
Apalagi katakan jangan-jangan semua di PHP gitu, Bud.
Pas diumumin 20, 21 Oktober ternyata semuanya kecewa gitu.
Nanti ada oposisi by design, ada oposisi by accident gitu.
Baik sini tuh karena nggak dapat jatah.
Lebih baik dari sekarang kita bersatu.
Oke, Rocky, ada yang mau tambahkan?
Itu benar konsepnya itu kan.
Perintah konstitusi adalah cerdaskan kehidupan bangsa dan rawat orang miskin.
Itu nggak ada di dalam pikiran kekuasaan kan.
Jadi saya setuju dengan PKS dan saya juga tahu atau merasa bahwa ya 2 jam sebelum pelantikan udara bisa berubah, cuaca berubah, tiba-tiba banyak orang kecewa.
Kalau itu pasti akan terjadi dua.
Yang oposisi beneran dan yang oposisi oplosan itu.
Jadi oposisi dan oplosan akan terjadi.
Mas Arief, gimana Mas Arief melihatnya?
Begini, masalah oposisi sama pemerintah itu kan menguat ketika eranya pemilihan langsung presiden ya.
Yaitu SBY lawan Mega. Setelah itu terbentuklah yang namanya oposisi.
PDI oposisi sendirian waktu itu kan.
Seluruh partai bergabung sama Pak SBY JK.
Nah, waktu zamannya Gus Dur sama Ibu Mega nggak ada oposisi-oposisian.
Ya kan lah.
Pada saat Mega naik ataupun Gus Dur naik, ya kan.
Itu kan memang persoalan juga yang dihadapin pasca krisis ekonomi itu sangat berat.
Maka butuh namanya pemerintahan persatuan.
Ya, artinya gotong royong waktu itu kan.
Artinya tidak ada lagi oposisi dan pemerintah.
Nggak ada semua partai terakomodir di situ kan.
Nah, itu kan berjalan, akhirnya kita bisa keluarlah dari krisis itu sampai dengan.
Meskipun ada impeachment di sana, ada instabilitas politik di sana, Mas.
Itu yang harus kita kembalikan ke sana.
Ya, artinya memang benar yang namanya fungsi legislatif yaitu mengawasi, ya kan, mengkontrol pemerintahan.
Nah, karena legislatif juga bergerak menjadi anggota MPR, ya memang mereka juga fungsinya impeach.
Jadi dengan adanya koalisi besar nanti di pemerintahnya Pak Joko Widodo Maruf, tidak tertutup kemungkinan kalau terjadi crack politik ya bisa terjadi impeach.
Maksudnya mau mengipis Pak Jokowi gitu?
Ya kalau ada kesalahan kan sesuai persyaratan kayak Gus Dur waktu itu kan di-impeach.
Nggak ada dulu koalisi oposisi gitu kan.
Ini variabel baru nih dalam diskusi kita nih ya, impeach mengimpeach ya.
Loh iya, kan legislatif kan memang di konstitusinya.
Tugasnya mengawasi dan mengkontrol pemerintah.
Nggak ada itu namanya.
Kan gini ya, benar, tapi pertarungan demokrasi yang sehat baru terjadi setelah pemilihan langsung.
Gus Dur kan nggak dipilih karena persaingan politik dua aktor, kan dipilih MPR.
Jadi lain lagi itu sejarahnya lain. Jadi nggak.
Ya, tapi pemerintahnya kan nggak ada oposisi, nggak ada ini.
Iya, karena dia tidak dipilih di dalam kompetisi yang sehat sekarang.
Sekarang ada kompetisi, ada yang kalah yang seharusnya beroposisi itu.
Kan MPR yang putusin Gus Dur jadi presiden.
dan konteksnya berbeda dengan konteks sekarang bapak robby
Beda banget, bahkan setelah Gus Dur terpilih yang Golkar beroposisi terus jatuhin Gus Dur kan.
Tapi seperti kata Bang Mardani, butuh oposisi untuk sebenarnya membuat hal-hal yang sangat prinsipil.
Seperti BPJS Kesehatan, pendidikan itu bisa berjalan dengan prudent gitu, Bang, dan govern gitu misalnya.
Dari dulu ada oposisi dari zaman SBY.
Berjalan prudent, banyak masalahnya.
Ya kan? Kan terbukti.
Ya kan? Sekarang kan kita harus berpikir.
Kalau kita cuma sedikit ya buat apa oposisi?
Ya mending kita membantu pemerintah.

memang ada benernya apa yang dikatakan mas rai
Kita ingat zaman Pak SBY dulu, itu hampir semua.
Masuk di dalam, tapi justru yang di dalam itu malah menjadi duri dalam daging juga.
Jadi musuh dalam selimut juga.
Akhirnya juga ada oposisi meskipun oposisinya di dalam.
Ya dia sama nanti juga akhirnya gitu.
Pada banyak yang masuk tuh di dalam jadi oposisi.
Jadi sebesar apa pun dukungan politik, kalau pemimpinnya tidak memiliki kapasitas to govern, nanti akan problem.
Kalau MU kalah terus, yang diganti itu bukannya pemainnya, bukan Rashford, bukan Martial, tapi pelatihnya.
Mau ada Neymar, Messi, Ronaldo, satu kalau pelatihnya kalah ya kalah terus.
Kalau tim nasional Indonesia kalah terus siapa yang mau diganti?
Itu lain lagi, Bud.
Kalau ini saya kasihan.
Simon McMenemy udah bagus, tetapi sekalian kompetisi dalam negeri masih jalan. Ya.
Enggak, maksud saya kerancuan berpikirnya ada.
Sama Bud gitu loh.
Ketika kita melihat sesuatu, kita harus jernih akar masalah di mana.
Jadi saya justru agak heran Pak Jokowi di banyak kesempatan selalu bilang kita pengen lugas, cepat.
Tapi ketika Tambun ya susah gitu.
Apalagi agak lucu, Pak Jokowi ini udah periode kedua.
jokowi bukan lagi
Jokowi bukan lagi koboi katanya.
Karena dia udah nggak ada yang harus dipikirin.
Kenapa harus ngumpulin demikian banyak?
Buat kesehatan demokrasi, buat terjaganya aspirasi publik, akan sangat baik ada oposisi yang sehat, kuat, dan kontributif tetap.
Dalam bayangan Anda, rekan-rekan Anda yang memang kepengen masuk bergabung dengan Pak Jokowi atau memang gula-gulanya Pak Jokowi yang mencoba menawarkan gula-gula permen-permen?
apakah itu kelebihan manis kepada teman teman koalisi anda
Kalau saya mikir it takes two to tango ya.
Ya dua-duanya gitu loh. Oke.
Nah, karena itu kita perlu.
Kalau menurut saya sih gini loh.
Pak Joko Widodo sadar ya kan bahwa negeri ini kan awal yang tadi saya katakan pilpres sudah pecah.
Nah, kalau kita terus gotok-gotokan oposisi, ya kan, terus kita tidak mau mengalah, kita tidak mau ngajak bersatu.
Ini di masyarakat pecah terus.
Coba aja lihat tuh.
Mas Rocky kan, di Twitternya kan.
Perang masih terus kan antara cebong kampret kan.
Nah, karena itu kenapa saya orang paling pertama mengatakan sudah kita koalisi selamat, Pak Joko Widodo menang.
Udah nggak apa-apa.
Anda nggak terima segala alasannya Bang Rocky dan Bang Mardhani bahwa ini untuk kesehatan demokrasi, untuk good corporate governance, untuk good governance.
Balik itu semua ada benarnya.
Tetapi yang paling benar adalah bagaimana sekarang ini menyejukkan suasana.
Politik nasional, terutama di masyarakat ya.
Karena sekarang begini ya.
Kenapa waktu itu saya mengatakan bahwasannya harus ada rekonsiliasi?
Orang-orang Gerindra di daerah itu sesama saudara berantem karena beda pandangan partai.
Kan ngawur kakak ade berantem.
Nggak mau makan bareng kan?
Lah ini kan gawat.
Berbeda sama misalnya politik di sebuah negara demokrasi yang sudah sangat maju kan.
Mereka berpikir tidak membedakan itu kan.
Lah ini di Indonesia bisa bacok-bacokan lah, berantem lah, bully membuli.
Bung Rocky, oke, rekonsiliasi nomor satu kalau kata Mas Arief tadi.
Ini penting sebelum kita bicara hal hal yang lain.
Yang penting akrab dulu, akur dulu, baru kita membangun gitu.
Gini ya, dari awal orang mau nistakan istilah oposisi gitu.
Sehingga cari-cari cara, ya yang penting rekonsiliasi itu.
Kalau udah rekonsiliasi, terus sama-sama membuat program yang menjahati rakyat gitu.
Boleh nggak? Ya nggak bakal orang menjadi rakyat.
Lo boleh, kekuasaan itu pasti punya kemampuan untuk menjahati rakyat.
Itu ada di dalam seluruh sejarah adalah karena itu disebut power tends to corrupt.
Dalil itu nggak mungkin dibatalkan.
Karena itu perlu kesehatan demokrasi itu, yaitu oposisi.
Jadi ajaib orang mau menunda politik oposisi dengan menganggap nanti terpecah belah tuh.
Justru oposisi itu untuk menguji sehat nggak pemerintah.
Yang bisa pecah belah bangsa ini pemerintah yang nggak sehat.
Itu pentingnya oposisi kasih tahu, oposisi itu stetoskop.
Eh, detak jantung lu udah lewat 160, berhenti gitu.
Kalau dua orang obesitas bergabung itu detaknya bisa 360.
Lah bukan, lucunya kan kalau di Indonesia ada oposisi kan.
Harusnya kan kalau misalnya oposisi nih yang pasti-pasti nih kalau di negara yang mengenal oposisi.
Dan pemerintahan ya kan.
Tapi kita lihat di pemerintahnya SBY sama pemerintahnya Joko Widodo.
Mau oposisi kek, mau partainya partai pemerintah, nyolong.
Lah yang mana yang benar?
Kecuali Gerindra, DPR RI-nya nggak ada yang ditangkap.
Apalagi kalau nggak diawasi.
Artinya memang Gerindra diperlukan untuk masuk ke pemerintahan.
Oke, tapi kenapa kalau memang untuk kesehatan kenapa nggak di luar pemerintahan?

Saya katakan bahwa tensi perbedaan di luar ini sangat kuat.
Yang kedua, kita itu tidak mau melepas Pak Joko Widodo sendirian.
Artinya begini loh ya, apa pun kita punya tanggung jawab bahwa Pak Joko Widodo yang bawa dari Solo itu kita.
Jadi kita punya tanggung jawab mensukseskan pemerintahnya Pak Joko Widodo sampai dua periode.
Artinya Pak Joko Widodo itu nanti dalam sejarah adalah sebagai presiden yang berhasil.
Yang pernah dibawa oleh Partai Gerindra dari Solo ke Jakarta dijadikan gubernur, habis itu jadi lawan Prabowo.
Itu yang kemudian kenapa Gerindra akhirnya oke deh kita kali ini kita bergabung saja dengan Pak Jokowi untuk melanjutkan tradisi itu.
Bertanggung jawab, oke.
Oke, nanti Mas Roy akan tanggapi, Bung Roky. Bung Roky mau nanggapi dulu sedikit?
Reputasi pemerintah tidak akan diingat siapa yang bawa dia masuk.
Nah.
Presiden Jokowi akan diingat mengapa dia menaikkan iuran BPJS.
Nggak peduli dibawa dari Solo apa dari mana.
Cuma itu yang diingat orang.
Orang akan tahu bahwa daya beli menurun di era Presiden Jokowi.
Penangkapan politik terjadi di era Presiden Jokowi.
Orang nggak akan tanya asal usulnya dari mana, siapa yang bawa ke Jakarta.
Cuma itu yang akan dicatat oleh sejarah.
Oke, apa yang Demokrat catat dengan konstelasi terkini kita akan jawab usai jeda.
Oke, kita mau lanjutkan ke Mas Roy Suryo.
Pak SBY 10 tahun berkuasa pasti sudah tahu betul apa nikmatnya mengelola oposisi.
Dan mengajak orang untuk bergabung ke koalisi.
Catatan Anda untuk periode ini sehingga Pak SBY mau mungkin agak sedikit.
Berbeda dengan keputusan politiknya 5 tahun lalu dengan Pak Jokowi?
Ya, yang jelas begini.
Memang koalisi yang gemuk itu ada plus ada minusnya juga.
Betul tadi kalau orang kegemukan pasti ada obesitas.
Pasti nanti penyakitnya banyak lah, ada apa-apa.
Makanya begitu nanti kalaupun Demokrat masuk atau tidak.
Kita berharap agar ini tidak terlalu gemuk.
Betul ada 34 kementerian.
Tapi saya juga tahu yang ada di dalam pendukung-pendukung Pak Jokowi ini.
Sudah juga memberikan sinyal-sinyal kan mereka.
Jangan masuk dong.
jangan masuk lagi ke oposisi di luar saja
Karena memang kalau nanti sifatnya Pak Jokowi mungkin mengakomodir.
Tapi kemungkinan karena ada undang-undang yang membatasi 34 itu nggak mungkin tambah.
Ya mungkin yang ditambah adalah wamennya nanti.
Ini memang akan jadi gemuk sekali nanti.
Misalnya satu kementerian, ada yang cocok pakai wamen.
Misalnya Menlu gitu oke.
Tapi ada kementerian yang nggak cocok, misalnya Menpora ya nggak usah lah.
Pakai wakil menteri.
Jadi intinya Demokrat lebih sehat di luar gitu ya?
Enggak, Demokrat lihat berguna enggak kalau di dalam?
Tapi kalau diajak.
Iya, makanya itu nanti tergantung rakyat.
Kapasitas nggak kalau Demokrat masuk?
Ya itu tergantung. Kalau memang masuk ke dalam tapi yang di dalam juga dikurang-kurangi dikit kan ya nggak.
Rocky, Rocky ada mau tanggapin Rocky?
Anda mau nanggapin?
Kalau Demokrat saya no comment lah.
Tapi betul kata Mas Roy, ada yang agak sensitif terutama di lingkungan koalisi Pak Jokowi.
Sekjen Partai Nasdem Joni Plate berikutnya. Kita dengarkan ini.
Itu pertanyaan kepada seluruh pimpinan partai politik.
Ya, menjadi pemenang ya yang betul-betul bertanggung jawab dan mempunyai tugas untuk melaksanakan mengawal pemerintahan.
Dan menjadi yang kalah, yang satria, tapi bersama-sama untuk bisa membangun negara.
Contohnya check and balance dari parlemen dalam sistem presidensial system harus bisa berjalan dengan baik.
Kita boleh berdebat, ya, berdiskusi di parlemen.
Tapi kebijakan negara, ya kebijakan eksekutif, anggota kabinet termasuk dalamnya adalah domain presiden.
Tapi artinya Nasdem tidak setuju ya kalau misalnya kemudian masuk gitu, lebih baik ada check and balances gitu ya.
Nah, persetujuan bukan dari Partai Nasdem, dari Presiden.
Kami mendukung keputusan presiden, tetapi kami mengingatkan keadapan politik.
Tapi kalau presiden memilih untuk satu pertimbangan politik, itu adalah keputusan presiden, kami dukung.
Namun apabila presiden tidak memilih karena satu pertimbangan politik, kami juga sangat mendukung keputusan itu.
Sebelum akan dijawab Mas Arief dan Mas Roy yang sudah ketemu dengan presiden.
Saya mau minta Rocky menerjemahkan dalam bahasa yang lebih gamblang pernyataan Sekjen Nasdem tadi.
Nasdem bilang ya walaupun presiden memilih tapi ada faktor lain, yaitu keadapan politik.
Jadi kalaupun presiden memilih yang tak beradab, Nasdem akan setuju gitu.
Kan ngaconya di situ kan.
Jadi mendua itu boleh, tapi jangan logikanya jadi palsu gitu.
Jadi ketidakmampuan untuk melihat esensi persoalan diputar-putar dengan retorika. Tuh.
Tapi Anda lihat ini bentuk ketidaksukaan dari internal koalisi. Jelas tidak suka.
Bicara kesatria, kalau kalah kesatria lah.
Politik harus beradab lah. Itu kode menurut Anda? Kode keras.
Itu bukan sekedar kode, itu permintaan absolut dari Nasdem sebetulnya.
Tapi kan dia mengatakan akhirnya terserah presiden.
ya semua harus bisa bicara begitu dong
Karena itu artinya Nasdem juga sebetulnya konyol, nggak usah ngomong kalau gitu kan.
Karena dia tergantung pada presiden aja.
Mas Arief, Satria dong kalau kalah.
Beradab dong kalau berpolitik dong.
Justru kita udah satria kan, udah mengucapkan selamat.
Beradab kan kita beradab kan kita udah mau bergabung sama mereka.
Itu yang beradab, artinya kita menyelesaikan supaya politik dan stabilitas nasional ini beradab.
Nah sekarang kita lihat nggak itu di media-media sosial, beradab nggak mereka, rakyat saling caci maki?
Satu kelompok dengan kelompok ini berantem, ngomongnya udah ngawur semana-mana kan.
Nah itu kan menunjukkan negara yang nggak beradab.
Apa kita mau Presiden Joko Widodo digambarin mirip kodok lah?
Pak Joko Widodo diledek-ledek kurus lah, Prabowo di seperti apa kan.
Nah itu kan nggak beradab negaranya.
Sekarang yang beradab ini siapa?
Mas Arief, tapi kalau kita lihat itu kan kalau kata Rocky.
Atensinya kalau bicara hermeneutiknya itu menolak kehadiran Anda.
Ya menolak, tapi kenapa terakhirnya dia menyerahkan kepada Pak Joko Widodo?
Ya kalau dia menolak, ngomong aja sekarang menolak.
Yang pasti kan itu yang kita tunggu.
Dan itu makanya kemudian banyak orang bertanya-tanya.
Langkah Pak Prabowo menemui ketua umum partai termasuk Bang Surya Paloh itu upaya untuk mengelus-ngelus?
Itu kan untuk berteman aja lah.
Lama kan nggak pernah ketemu selama proses pemilu, kan nggak ada salahnya kita ketemu-ketemu.
Wong itu aja dimasukin media, wong saya juga sering ketemu sama tokoh-tokoh partai di luar Gerindra kok. Ya.
Mas Bang Mardhani, Anda melihat bagaimana Pak Prabowo belakangan ini roadshow dan kalau kita lihat tadi pernyataan.
Rasanya Anda lihat koalisi Pak Jokowi juga agak males-males nih menerima Mas Roy dan menerima Mas Arief.
Jangan salahkan publik ketika mereka apatis atau memunculkan frustasinya itu dengan ungkapan-ungkapan yang
Buat kita jadi sedih ya, karena mereka cerminan kita yang elit.
Ketika elit ini mampu punya karakter, punya sikap.
Kalau Nasdem ya mestinya katakan kami harusnya tidak gitu dengan logikanya gitu loh.
Itu bahasanya Anda terjemahkan betul?
Saya melihatnya seperti itu ya, sehingga buat saya how low can you go?
Berapa lama negeri ini mau kita ewu pakewu, basa-basi untuk sesuatu yang sebenarnya prinsip.
Buat saya sederhana, kayak jangan pernah pertentangkan antara oposisi sama rekonsiliasi.
PKS tidak berharap kita menjadi negeri yang terpecah gitu.
PKS berharap kita bersatu, tetapi.
Kalau bersatu gabung dong kalau kata Mas Ari.
Bersatu sebagai satu bangsa untuk membangun negeri tapi dengan fungsi yang berbeda.
Oposisi itu sama mulianya dengan koalisi.
Oposisi itu niscaya dan diperlukan dalam membangun demokrasi.
Kita bisa ketemu Pak Jokowi, saya mendukung kok.
Semua partai ketemu Pak Jokowi monggo, kita juga siap ketemu tapi nanti.
Ketika sudah selesai urusan dengan menyatakan kami oposisi.
Karena kami mencintai negeri.
Jadi ketika kita silaturahim.
Sampaikan, Pak Jokowi, selamat, kami izin oposisi.
Karena oposisi perlu Pak Jokowi, perlu kami kritisi.
Kritik itu vitamin, begitu.
Masuk akal dan nyambung nggak logikanya Bang Mardhani tadi?
Ya begini, sekali lagi kan saya bilang.
Checks and balance itu kan yang punya tugas itu DPR RI.
Semua anggota DPR itu punya tugas check and balance terhadap pemerintahan.
Ya, tinggal sekarang bagaimana pimpinan partai yang ada di DPR RI itu.
Tidak menghalang halangi anggota DPR-nya.
Ya, untuk melakukan fungsi checks and balance terhadap pemerintahannya Pak Joko Widodo, Pak Maruf.
Saya jelaskan dalam apa.
Konten etika politik jika Anda bergabung dalam koalisi, Mas Roy udah punya pengalaman banyak.
Tapi Anda menggerogoti di parlemen.
Logikanya di mana, Mas?
Artinya tetap saja nanti DPR RI-nya Gerindra itu pasti akan melakukan fungsi checks and balance terhadap pemerintahannya Pak Joko Widodo, Pak Maruf.
Meskipun bergabung dalam koalisi?
Iya dong, kan sebagai tugas sesuai fungsi konstitusi.
Lah, semua ketua umum itu harus kayak Prabowo.
Kalau saya berbeda gitu sama Pak Joko Widodo.
Nggak apa-apa, saya nggak dipecat, nggak diapa-apain.
Harus seperti itu.
Secara etik Mas Roy itu masuk akal nggak?
Di parlemen udah bergabung tapi di parlemen tetap galak.
Karena pengalaman dulu kan juga tidak begitu.
Dulu jelas ketika Presiden Pak SBY 10 tahun ya Demokrat pasti mendukung semua kebijakan.
Dulu memang betul PDIP sangat sangat kritis.
Sampai kita ingatlah kenaikan BBM sampai ada yang nangis-nangis.
Teriak-teriak kayak gitu, walk out gitu kan.
Tapi ternyata sekarang naikkan juga.
Jadi itu nggak nyambung dong.
Kalau harus bergabung ya bergabung istiqomah gitu.
Karena kan skala posisi PDI-nya berapa persen waktu itu.
Mau nolak kenaikan BBM juga nggak bisa.
Bang Mardhani tadi bilang masyarakat dan elit politik harus bicara tuh gamblang.
Gak pakai bahasa-bahasa bersayap yang membuat publik bingung.
Nanti kita akan kasih kesempatan mahasiswa untuk bertanya secara gamblang kepada para politisi.
Usai jeda, tetap di Kupas Tuntas. Anda masih di Kupas Tuntas.
Kupras tuntras, tapi dari tadi para politisi bicara mengenai atas nama rakyat, rakyat pengennya bersatu, rakyat pengen.
Koalisi, rakyat mendesak Pak Prabowo untuk berkoalisi, rakyat mendesak PKS untuk tetap beroposisi. Tapi apa sih suara rakyat? Kita ada.
Sipil di sini ada teman-teman mahasiswa, ada yang mau nanya?
Kepada para politisi atau mungkin Bung Rocky juga boleh ditanya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam semua. Perkenalkan saya Rafki Pratama.
Ya, di sini saya mau nanya singkat aja sih.
Tentang berpolitik di negara Indonesia ini.
Negara kita tercinta.
Kalau kita flashback ke belakang.
Pada saat pemilu itu.
Emang sering terjadi tuh serang menyerang kan.
Lalu setelah pemilihan beres, semua mendadak ingin berpelukan.
Jadi yang saya bingungkan sampai sekarang itu apa?
Seperti apa sih kultur berpolitik di negara kita ini tuh?
Nah, itu aja sih, jangan sampai kayak SpongeBob sama Squidward berantem-berantem aja.
Saya pengen Indonesia bersatu, Pak.
Jadi Anda setuju koalisi apa setuju Pak Prabowo koalisi atau Pak Prabowo oposisi nih?
Saya sebenarnya istiqomah aja.
Istiqomah kepada agama dan kitab suci dan juga Undang-Undang Dasar.
Yang penting Indonesia maju, Mas.
Terima kasih, tepuk tangan untuk Bim Bim.
Bung Rocky, ini kita bicara mengenai kultur politik.
Sebelum dijawab oleh para politisi, ini kultur politik.
Dulu kok berpelukan galak sekali kalau saya boleh interpretasikan kalimat Bim Bim ya.
Rafki tadi.
Dulu bermarah-marahan, dulu saling menyerang, tapi sekarang kok berpelukan gitu.
Kultur politik kita memang seperti itu ya?
Ya, ini mahasiswa udah jadi politisi juga dia nih.
Nggak mau kasih poin.
Ya, saya istiqomah, Indonesia bagus.
Iya, tapi mesti kasih poin itu.
Saya kasih poinnya ya.
Tadi Arief mengatakan bahwa ini buktinya masyarakat terpecah belah gitu.
Saling menghina segala macam itu.
Kenapa itu terjadi?
Karena nggak ada tuntutan etik.
Nggak ada pedoman moral gitu.
Kan pedoman moralnya adalah kalau Anda kalah, Anda di luar beroposisi.
Sehingga rakyat juga merasa oke, nggak apa-apa kita di luar, kita pro oposisi itu.
Ada yang pro kekuasaan.
Nggak akan terjadi hina menghina.
Justru karena kekacauan itu masyarakat bingung.
Kami memilih 02 waktu itu dengan asumsi bahwa akan beroposisi.
Karena konsepnya berbeda itu.
Sekarang dia masuk dengan konsep yang berbeda itu ditawarkan ke pemerintah.
Ya, publik membuli.
Jadi itu terjadi karena memang kekacauan di dalam yang disebut tadi rekonsiliasi.
Seolah itu rekonsiliasi, padahal itu adalah tukar tambah tuh.
Kan itu soalnya tuh.
Jadi sekali lagi jangan salahkan publik, jangan salahkan Twitter, jangan salahkan Facebook.
Kalau terjadi kekacauan.
Karena kekacauan itu mencerminkan kekacauan di dalam.
Kekacauan di dalam konsep apa tadi, bersatu untuk membangun bangsa.
Demokrasi itu tidak memerlukan persatuan.
Demokrasi memerlukan kemampuan mengolah perbedaan.
Itu lebih penting sebetulnya tuh.
Begini, kalau habis main bola ya bagusnya setelah selesai kalah menang ya pelukan.
Benar, tapi piala nggak dua loh.
Cuma satu ya yang dapat piala.
Iya benar, satu piala.
Tapi kan habis itu pemainnya bisa pindah dibeli.
Kayak misalnya, ya kan, MU lawan Barcelona.
Nah kan setelah siapa pun yang menang kan pelukan.
Nah, habis itu kita jual beli pemain supaya lebih kuat.
Nah, cobalah kita mencontoh pertandingan sepak bola itu.
Artinya setiap pertandingan apa pun mainnya kasar.
Itu kayak misalnya pemain backnya Barcelona atau backnya MU kasar-kasar.
Ya kan, tapi setelah itu berpelukan.
Nah, bagaimana juga sekarang ini pemimpin politik itu harus mengajarkan beretika politik seperti itu.
Jangan lagi nanti Pilpres di 2024 itu keluar lontaran-lontaran yang tidak baik, yang tidak beradab, ya.
Masalah kita akan berkoalisi.
Kan tujuan berpolitik itu membangun bangsa.
Sementara ini kan Pak Joko Widodo ini menghadapi ke depan ini negara kita ini problem yang sangat besar.
Nah, kita tawarkanlah konsep.
Pak Prabowo ini menawarkan konsep.
Artinya Pak Prabowo ini seorang pengabdi kepada negara.
Jangan sampai negara kita jatuh ke jurang tapi Pak Prabowo membiarkan.
Nggak ada problem etika.
Kalau tadi kata teman kita mahasiswa, ada kultur politik apa?
Yang kita ditampilkan kepada publik, yang ditunjukkan kepada publik?
Kalau misalnya etika ini nggak ada salah.
Kultur bagaimana ciri khas politik di Indonesia.
Yaitu politik persaudaraan.
Politik membangun bersama.
Rocky bertahun-tahun ngajar etika politik di kampus. Gimana?
Tentu aja.
Karena di Indonesia belum ada politisi ditembak mati.
Kalau di Amerika ada.
Makanya sangat kuat bahwa harus ada oposisi, ada pemerintah.
Kan nggak ada kan oposisi.
Ataupun politisi ditembak mati di sini.
Politiknya politik berdasarkan kebudayaan Indonesia.
Lain-lain, berbeda, keras, habis itu pelukan bersatu karena kita saudara semua.
Pelukan antara pemain itu adab di lapangan.
Tetapi dia nggak pulang sama-sama satu bis kan.
MU sekarang lagi di bawah, Liverpool di atas.
Nanti dia ketemu di kompetisi berikut itu.
Bukan pulang sama-sama satu bis.
Kalau ini habis berpelukan, pulang sama-sama satu bis.
Lalu bukan lagi jadi kesebelasan.
Ke-22-an gitu.
bukan kesebelasan gitu
Nah, inilah antiknya demokrasi Indonesia.
Inilah antiknya demokrasi Indonesia.
Mana ada main bola 22. Demokrasi.
Itu apologi menurut Anda?
Demokrasi Indonesia jadi boleh.
Setelah bertarung harus berpelukan.
Demokrasi itu kan ilmu sosial, Mas.
Berterus saja dia berubah-berubah, bukan.
Dan itu ciri khas Indonesia menurut Anda, Bang Mardhani?
Saya tetap garis bawahi gini.
Demokrasi yang baik juga mencerminkan edukasi publik.
Edukasi publik itu juga yang paling sederhana ya ada etika dan moral.
Logika demokrasi kita mestinya bagaimana kemajuan Indonesia itu ada karena tesa, antitesa, sintesa.
Kita ini ada dalam keadaan yang sangat berat, Bu.
Dan untuk itu ketika ada dalam comfort zone maka akan susah gitu.
Kalaupun nanti tidak setuju.
Karena ada dalam perahu yang sama akan sangat sulit.
Padahal sekarang ini ada.
Tidak beretika menurut Anda?
Atau beretika nggak, cukup beretika nggak kalau misalnya tetap menggonggongi di luar meskipun sudah dapat jatah
Nanti ada derajat derajat etika.
Etika yang paling ekstrim menurut saya enak di luar.
Karena dengan di luar kita punya tanggung jawab moral yang lebih nyaman gitu.
Untuk itulah PKS sedang belajar kita nih.
Lagi-lagi kita tidak berharap sendirian ya.
Bang Mardhani, menurut Anda keputusan PKS dengan tetap beroposisi itu punya
Kalau kita bicara dampak demokrasi, Anda sudah menjelaskan panjang lebar.
Tapi punya dampak elektoral yang positif atau negatif bagi PKS dengan tetap beroposisi?
Kalau elektoral masih lama, Bud.

Tapi buat saya.
Demokrasi kita akan sehat kalau ada karakternya.
PKS ingin belajar menyumbang.
Ayo loh, demokrasi itu harus sehat.
Sehatnya demokrasi itu karena elitnya rasional.
Ketika tadi misal semua bersatu.
Ya tidak rasional.
Karena publik tidak mendapatkan advokasi yang cukup.
Kemarin undang-undang KPK semuanya jadi satu.
Termasuk PKS ya?
PKS memberi catatan besar.
Setuju, termasuk PKS.
Tapi catatan besarnya PKS minta ada Perpu belakangan ini.
Nah, jadi ala.
Itu satu contoh, Bud.
Nah, karena itu kita perlukan segera.
Ada karakter dalam demokrasi kita.
Dan itu para pimpinan partai.
Kami elit partai harus mencontohkan.
Jadi publik akan melihat.
Oh, ada yang baik.
Ada edukasinya kok.
Karakter dan setia pada konstituen.
Mungkin orang dulu milih Demokrat.
Mungkin milih PKS dan milih Gerindra.
Karena tidak suka dengan Pak Jokowi dan koalisinya mungkin.
Itu Anda lihat menjadi variable nggak dalam penentuan keputusan politik Pak SBY ataupun Pak Prabowo?
Dalam 1-2 minggu terakhir.
Ya, pasti pasti ada ya.
Artinya apa yang dilakukan Pak SBY kan juga mempertimbangkan sangat panjang.
Beliau kan orang yang berpikir sangat.
Makanya kalau Pak SBY nggak perlu roadshow lah.
Ya, tepuk tangan Mas Roy ya.
Anda dianggap pengkhianat konstituen nggak?
Dulu begitu antinya dengan Pak Jokowi.
Justru bukan anti.
Ya beroposisi lah.
enggak beroposisi juga
Mengkritisi kan karena ada yang masih kurang.
Gak jahat sama konstituen Anda?
Enggak lah, orang ini justru permintaan konstituennya Gerindra dari bawah.
Bung Rocky Anda percaya tuh?
Konstituen Gerindra yang meminta itu.
Besok deh saya DM-nya percaya apa enggak.
Oke, oke, kita akan break dulu.
Kita akan masuk ke akhir kupas tuntas.
Nanti akan ada kesimpulannya, kita akan break dulu.
Tetap di Kupas Tuntas.
Apakah proses koalisi saling dekat mendekati ini hanya perkara pembagian jatah menteri atau pembagian jatah koalisi dan oposisi?
Atau ada hal yang lebih besar dari itu?
Dalam pertemuan antara Prabowo Subianto dengan Surya Paloh beberapa waktu lalu.
Ada satu poin yang menarik perhatian publik.
Mengenai rencana mengamandemen konstitusi kita.
Kita lihat yuk.
Apa yang dikatakan Surya Paloh dan Prabowo Subianto yang disepakati.
Surya Paloh dan Prabowo sepakat mengamandemen UUD 45 secara menyeluruh.
Nah, ini ada hal yang lain, tidak hanya perkara bagi-bagi menteri.
Mas Arief, memang ini salah satu kesepakatan.
Jadi bukan hanya sekedar koalisi atau bagi-bagi menteri dapat jatah apa.
Ini juga menjadi kesepakatan penting.
Ya mungkin aja kan mereka bertemu ya.
Saya waktu itu nggak ikut.
Jadi nggak tahu mereka sepakat atau amandemen ya kan.
Tapi nanti dulu amandemen UUD 45 itu disetujui nggak sama masyarakat.
Pak Prabowo setuju tuh secara menyeluruh lagi.
Ya kan mereka berdua, rakyat belum tentu.
Ya, RUU KPK buktinya digempur sama mahasiswa.
Kan saya juga nggak setuju RUU KPK.
Bung Roky, Anda melihatnya gimana?
Ini apakah memang hanya persoalan koalisi atau ada hal lain yang sebenarnya dalam proses negosiasi politik belakangan ini?
Ada satu hal yang tidak tercium publik.
Satunya persetujuan saya pada Arief ini.
Konstituen belum mengiakan.
Lalu kenapa ketua partainya doiakan?
Kan nggak konsisten tadi kan.
Jadi sekarang saya mau terangkan bahwa persepakatan itu mengubah menyeluruh sekarang menimbulkan kecurigaan.
Demi apa mengubah menyeluruh?
Yang udah dipublikasikan adalah akan ada GBHN.
Kalau ada GBHN, ya buat apa ada pemilihan langsung?
Jadi konsekuensinya kan panjang tuh.
Nanti ada sistem MPR tuh.
Terus dalam upaya untuk menghalangi radikalisme.
Terus nanti macam-macam isunya kan.
Terus nanti KPK akan dimasukkan sebagai satu instrumen di dalam MPR segala macam.
Jadi akhirnya orang bingung apa yang bukan sekedar bingung, mencurigai ini desainnya apa gitu.
Nah, ini menandakan bahwa politik kita tidak menghasilkan tuntunan.
Pikiran, tuntunan moral.
Kalau ditanya apa isinya, oh nanti kita bicarakan.
Lo mesti terangkan sejak sekarang apa isi dari kesepakatan soal perubahan undang-undang dasar itu.
Secara menyeluruh katanya.
Berbeda dengan PDI Perjuangan.
Yang hanya terbatas katanya Bung Roky.
Jadi saya menganggap bahwa politik itu adalah pertemuan pikiran antar leader.
Jadi pikiran leader itu ada.
Kalau sekarang ini semacam tukar tambah antar dealer.
Menurun, merosot perpolitikan kita. Oke.
Ya kan begini, yang pasti kan mereka baru sepakat berdua.
Baru kata pribadi-pribadi mereka.
Ini mewakili institusi partai loh, gimana?
Ya silakan, kan institusi partai belum tentu institusi konstituen.
Jadi kalau konstituen nggak setuju, Pak Prabowo bisa saja nggak setuju.
Dia akan rubah amandemennya kan.
Seluruhnya kan berarti kan dirubah.
Ya kan biayanya berapa?
Nanti kan harus dihitung biaya sosialnya bagaimana.
Seperti saya baca misalnya bupati dan gubernur akan dipilih oleh DPR.
Nah sekarang pertanyaannya, apa di daerah nanti nggak ngamuk?
Kan itu yang harus kita pikirin.
Oke, dan itu tidak Gerindra banget ya?
Atau Gerindra banget justru malah?
Enggak lah ya.
Itu kan pemikiran mereka berdua.
Dua tokoh politik itu punya pemikiran akan mengamandemen.
Nah, ini kan belum diuji di masyarakat.
Apakah masyarakat itu akan menolak atau tidak.
Misalnya nanti pemilihan presiden tidak langsung dipilih MPR.
Nah, rakyat marah nggak?
Lah kalau rakyatnya marah, ya apa terus dia amandemen?
Ya berubah nanti pemimpin partainya.
Nah, soal amandemen dan GBHN ini jadi poin pembicaraan Presiden SBY dengan Presiden Jokowi nggak, Mas?
Ya, kita harus belajar dari pengalaman masa lalu ya.
Jadi artinya kita pernah punya era demokrasi terpimpin.
Kita pernah punya waktu itu kemudian ada dekret presiden kembali ke UUD.
45. Akhirnya kan kembali ke 45.
Terus kita sudah mengalami amandemen Undang-Undang Dasar ini selama 6 kali berturut-turut.
Nah, artinya itu semua harus jadi catatan sejarah.
Kenapa kita harus mengamandemen lagi?
Tentu banyak pikiran-pikiran itu yang disampaikan oleh Pak SBY kepada Pak Jokowi kemarin.
Karena kami pun kemarin juga sempat melihat lagi bagaimana perjalanan sejarah Indonesia dari tahun 45 sampai dengan sekarang.
Jadi sekali lagi terserah masyarakat.
Benar kata Mas Arief tadi.
Kalau masyarakat nanti pilihannya adalah atau keinginan adalah A gitu.
Meskipun ketuanya itu bilang B.
Ya, kalau ketua yang baik dia harus ngikutin kehendak rakyat.
Tepuk tangan untuk Mas Ray ya.
Bang Mardani melihat ini ada penciuman yang tidak bisa dicium publik secara lebih clear.
Kalau kata Bung Roky tadi harusnya politik dibicarakan clear saja gitu.
Ini tersirat apa tersurat ini?
Ruang publik itu sakral.
Garbage in, garbage out ya.
Kalau sampah yang dimasukin ke ruang publik ya wajar.
Kalau respon masyarakatnya jadi sampah.
Saya berharap sekali ruang publik ini tidak diisi dengan gagasan-gagasan yang tidak matang.
Dengan kesepakatan-kesepakatan yang tidak disiapkan dengan struktur berpikir yang siap.
Jadi apalagi kalau istilahnya saya tidak merasa sebagai elit ya.
Tetapi saya selalu menjaga.
Ketika yang saya sampaikan ke publik itu ada pertanggungjawaban.
Kalau minta maaf di Jepang gitu.
Ada satu menteri menyampaikan sesuatu.
Salah data saja, mereka bisa mundur.
Apalagi kalau salah konteks.
Apalagi kalau salah prinsip.
Nah, Indonesia kita perlu sekali bukan cuma guru di ruang kelas.
Kita yang elit-elit politik ini jadi guru untuk mengedukasi publik.
Bahwa ini ruang publik ini sakral.
Jangan sampaikan sesuatu yang tidak terukur.
Yang tidak memiliki dampak positif.
Sayang sekali negeri ini.
Oke, tepuk tangan untuk Bang Mardhani.
Saya minta closing statementnya dari Mas Roy.
Demokrat ada di mana?
Apakah jadi oposisi?
Makanya Demokrat juga melihat ini ya.
Kami terus terang saja ingin yang terbaik untuk bangsa ini.
Kalaupun tadi dikatakan apakah Demokrat menyorong-nyorongkan Mas AHY?
Kami tidak menerangkan.
Tapi kami insya Allah memiliki kader terbaik kami.
Perkara itu nanti dipakai atau tidak.
Ya, insya Allah kalau dipakai kami berterima kasih.
Kalaupun tidak, kita akan memperkuat pemerintah.
Tentu dengan cara yang lain.
Oke, tepuk tangan.
Mas Arief terakhir.
Tujuannya agar pemerintahan Joko Widodo berhasil.
Kalau nggak berkoalisi ya.
Dia nggak ngajak koalisi kita, pasti pemerintahnya nggak berhasil di Jakarta. Oh, gitu, oke. Jadi.
Oh, masih ada?
Apa yang perlu ditekankan oleh publik.
Yang kita
Para elit tentang proses demokrasi terakhir.
Kita bicara tadi mengintip soal isi kabinet.
Kan kita intip sebetulnya.
Dengan asumsi bahwa intipan kita itu bisa menghasilkan perubahan kebijakan.
Bagi saya harus menghasilkan perubahan kebijakan.
Tetapi kita tahu bahwa politik Indonesia itu kan lebih banyak diselesaikan di bawah meja daripada terlihat publik gitu.
Tadi misalnya soal MPR.
Ada pertemuan antara Gerindra dan Nasdem.
Isinya sama dengan pikiran PDIP.
Mengubah perubahan konstitusi itu.
Tentu tiga partai ini tahu bahwa presiden juga punya ide yang sama.
Karena tiga-tiganya kan ingin mendekat.
Nah, sialnya presiden tidak memberi sinyal.
Dia setuju apa enggak tuh?
Karena itu saya anggap setuju.
Maka yang saya sebut tadi.
Terjadilah kasak kusuk antar elit.
Bahwa kemudian rakyat nggak setuju.
Itu nanti diatasi di MPR kan.
Kan sidang MPR kan nggak perlu mengikutkan rakyat kan.
Jadi saya kira ini penipuan-penipuan semacam ini yang akan disaksikan oleh publik.
Nah, saya senang PKS tadi mengucapkan bahwa kami akan konsisten dengan moral demokrasi, integritas.
Jadi saya kira PKS akan terus mendapat pujian publik karena keteguhan dia dalam prinsip berdemokrasi.
Kalau bergabung dengan koalisi.
Gerindra dan Partai Demokrat akan dapat konsekuensi dari publik dari secara elektoral, Bung Roky?
Pasti itu pasti akan dihukum.
Karena kita pikir 2024 itu moral publik bukan lagi kayak sekarang.
Orang belajar dari kemerosotan nilai hari ini.
Jadi ke depan itu pasti akan sangat bersih.
Dan mereka yang kotor sejak sekarang itu nggak mungkin dibersihkan dalam 5 tahun.
Itu akan menetap jadi sampah aja tuh.
Oke, tepuk tangan untuk Rocky. Terima kasih atas perbincangan yang hangat pada malam hari ini.
Terakhir, demokrasi yang kita pilih sejatinya.
Menjadi jalan untuk mewujudkan cita-cita bernama Republic of Hope.
Salah satu infrastruktur utama yang dibutuhkan untuk mewujudkan mimpi itu.
Adalah oposisi yang kuat.
Guna mencegah kekuasaan yang lalim.
Tetapi nampaknya sebagian pihak lebih memilih memelihara Republic of Fear.
Baik dengan wajah ancaman atau manisnya konsesi kekuasaan.
Jangan sampai terkesan demokrasi hanya diucapkan dalam pidato kampanye.
Tapi selebihnya adalah tukar tambah kepentingan yang diatur para broker politik.
Politik bukan milik segelintir pemegang kuasa.
Jangan anggap rakyat hanya sekedar statistik suara.
Dan media massa sebagai corong puja-puja.
Jalan kita masih panjang, kawan.
Siapkan stamina Anda, saya, kita semua.
Karena ke depan demokrasi kita akan penuh dengan tantangan.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.